Saat ini sarana pembayaran retail secara elektronik tumbuh pesat di Indonesia.
Guna memenuhi kebutuhan masyarakat akan alat pembayaran yang semakin cepat, mudah, dan praktis.
Di tengah pesatnya pertumbuhan tersebut, masih terdapat sistem yang kurang efisien dan ada resiko keamanan bagi konsumen.
Masih banyak kita jumpai deretan mesin ATM, debit, dan mesin EDC masing-masing bank.
Begitu juga kartu kredit, yang proses transaksinya harus keluar negeri terlebih dahulu.
Untuk memenuhi kebutuhan sistem pembayaran yang aman, efisien, dan berkualitas,
Bank Indonesia secara resmi meluncurkan Gerbang Pembayaran Nasional atau GPN.
GPN merupakan sistem pembayaran perbankan yang saling terhubung atau interkoneksi antar switching.
Dan dapat saling dioperasikan atau interoperabilitas dalam transaksi domestik Indonesia.
gpn merupakan sistem pembayaran yang saling terhubung atau interoperabilitas dalam transaksi domestik indonesia
Pertama dari implementasi gerbang pembayaran nasional.
Satu, menciptakan ekosistem pembayaran yang saling interkoneksi, interoperable.
Dan mampu melaksanakan pemrosesan transaksi yang mencakup otorisasi, clearing, dan settlement secara domestik.
Dua, meningkatkan perlindungan konsumen.
Antara lain melalui pengamanan data transaksi nasabah dalam setiap transaksi. Dan yang ketiga, meyakinkan ketersediaan dan integritas data transaksi sistem pembayaran nasional.
GPN terdiri atas standar, switching, dan services yang dibangun melalui seperangkat aturan dan mekanisme.
Untuk mengintegrasikan berbagai instrumen dan kanal pembayaran secara nasional.
Sehingga masyarakat dapat bertransaksi dari bank mana pun dengan menggunakan instrumen dan kanal pembayaran apa pun.
Dalam acara tersebut, dilakukan juga penandatanganan perjanjian konsorsium dan kerjasama antara pendirian lembaga services.
Lembaga switching GPN, interoperabilitas kartu debit, serta penerbit uang elektronik.
Gerbang pembayaran nasional juga mendukung penuh program pemerintah, seperti bantuan sosial non-tunai.
moda transportasi yang terintegrasi keuangan inklusif dan roadmap e commerce

yang digunakan untuk mengembangkan perusahaan dan juga untuk pembayaran pembayaran nasional yang ada di kartu atm atau debit yang digunakan untuk pembayaran pembayaran nasional
Kartu ATM atau debit yang digunakan untuk transaksi domestik dan dapat diterima di seluruh terminal pembayaran.
Logo tersebut merupakan identitas kedaulatan nasional di bidang sistem pembayaran retail.
Dengan gerbang pembayaran nasional, kini masyarakat menikmati sistem pembayaran yang aman, lancar, berkualitas, dan efisien.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.